Menteri Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Teten Masduki menyerahkan bantuan Presiden untuk 131 lebih pelaku usaha mikro kecil menengah di Bali.
Ya, masing-masing pelaku UMKM mendapat bantuan sebesar 2,4 juta dengan nilai total 316 miliar rupiah. Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki didampingi Gubernur Bali Wayan Koster menyerahkan bantuan Presiden secara simbolis di Gedung Wisma Saba, kantor Gubernur Bali, Sabtu pagi.
Masing-masing UKM mendapat Rp2.400.000.
Teten menyebut program bantuan ini memang difokuskan untuk membantu para pelaku UMKM yang terdampak pandemi COVID-19.
Di mana selama 9 bulan usaha mereka mengalami penurunan omset.
Menkop juga menyebut Bali menjadi salah satu prioritas penerima bantuan.
Lantaran Bali memiliki banyak UMKM dan koperasi, serta menjadi showroom Indonesia ke dunia internasional.
Sementara Gubernur Bali Wayan Koster mengaku bantuan yang digelontorkan.
Oleh pemerintah pusat bagi Bali jumlahnya cukup besar.
Sehingga diharapkan bantuan ini bisa membantu warga Bali.
Sedangkan sejumlah penerima bantuan ini mengaku bersyukur mendapat banpres.
Meski jumlahnya tidak banyak, namun jumlah ini dirasa sangat membantu.
Untuk menambah biaya operasional usaha mereka.
Arahan Pak Presiden adalah tegas bahwa pembangunan UMKM dan koperasi itu menjadi program utama.
Itu Menteri Bappenas sekarang bersama kami sedang ditugaskan untuk meredesain program dan anggaran di Kementerian UMKM.
Bali ini salah satu showroom Indonesia ke dunia internasional.
Dan di Bali juga banyak sekali UMKM dan koperasi yang bagus.
Juga barangkali ini juga bisa kita jadikan prioritas.
Dan di Bali itu yang menerima 131.000.
Lebih, jadi itu cukup besar.
Dan kalau dinilai dengan uang 316 miliar.
Total bantuan kami 2.400.000 sudah masuk ke rekening.
Sehingga kami bisa manfaatkan untuk menambah modal juga.
Untuk bawa listrik, ya, untuk pegawai juga. Gitu.
Tingginya peminat atau pendaftar dari pelaku UMKM.
Maka pihak kementerian berencana memperpanjang program ini hingga 2025.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.